Bu. Udah saya kasih tapi kucingnya muntah. Barangan aja. Bisa aja. Nggak usah enak-enak.
Sama saya. Kan aku padamu, Bu. Aduh. Bercanda aja katanya.
Nih, pokoknya niat saya mau Kasihan kalau dia tahu. Hei, katanya biar jangan tahu.
Ngomong kok teriak-teriak.
Jadi tahu dong. Saya lupa.
Bu Endang, jangan sembarangan ya kalau nuduh ya.
Itu belum tahu buktinya.
Lagian apa alasannya?
Saya pakai dituduh ngirim hantu bola api.
Bukannya hantu bolanya ada.

Hei, Ibu Endang, denger ya.
Segimananya saya nggak suka sama Ibu Ranti.
Melakukan hal seperti itu.
Ingat, saya masih punya otak dan tahu diri.
Lagian cuma masalah persaingan.
Kecantikan wajah doang sampai begitu amat sih ah.
Eh, Bu Messi, saya tahu.
Bu Messi itu sirik sama Bu Ranti.
Karena laki-laki di kampung Bumi Sari ini.
Sukanya sama Bu Ranti, bukan sama.
Bu Messi yang hoba hoba dangdut.
Terus begitu siapa yang mau?
Hei, tunggu, tunggu, tunggu. Kenapa
Bisa ngomong seperti itu, Ibu Endang?
Enak aja, saya klarifikasi ya.
Kalau soal masalah kecantikan.
Memang saya yang lebih paripurna. Hoba.
Daripada Ibu Ranti.
Tapi saya nggak mau seperti itu.
Ibu Endang yang cemburu sama saya.
Mau kirim hantu bola api ya.
Saya sirik apa sama Bu Ranti, ha?
Saya gendut, cantik enggak.
Seksi enggak, sirik apa?
Terus saya buat apa ngirim bola api ke rumahnya Bu Ranti?
Gak demen kan, gak suka kan kalau dituduh.
Gak boleh kayak begitu dong, Ibu Endang.
Ini kenapa Bu Messi sama Bu Endang malah ribut di luar?
Orang orang lagi panik di dalam.
Ini ada apaan sih ibu-ibu?
Baru tinggal sebentar aja udah pada ribut berantem.
Hai, aduh, situ direbutin.
Eh, iya enggak? Eh, enggak tahu.
Duluan nih.
Masa dibilang kita ngirim hantu bola.
Bu Ranti, saya udah tahu.
Siapa yang neror rumah Bu Ranti pakai bola api?
Saya udah tahu orangnya.
Ya, ngarang pakai nuduh.
Jangan fitnah, saya nggak suka seperti itu.
Saya nggak sebut nama, nggak sebut inisial.
Emang situ udah nuduh dong.
Ya udah atuh jangan ribut di sini.
Nanti kedengeran sama anak-anak di dalam kumaha.
Kalau kayak begini saya paling nggak suka dituduh-tuduh.
Saya nggak suka datang ke sini.
Saya mau pulang aja.
Tuh kan takut kan? Takut.
Ya udah Mami duluan pulang kalau Zaranya nggak ada.
Eh, bukan assalamualaikum.
Bu Ranti, Bu Ranti.
Percaya deh sama saya.
Bu Messi itu yang ngirim bola api ke rumahnya Bu Ranti.
Karena dia kan sirik sama Bu Ranti.
Karena cowok-cowok yang ada di sini itu sukanya sama Bu Ranti.
Bukan sama Bu Messi.
Tuh dangdut dangdut.
Bu Endang gak boleh gitu ah.
Gak boleh tau nuduh orang tanpa bukti.
Saya jadi bingung.
Kalau gini ceritanya.
Percaya aja sama saya.
Pasti itu Bu Messi, nggak ada lain Bu Ranti.
Oh iya betul tuh, yang pertama sama Allah.
Kedua sama saya.
Nggak usah juga deh.
Gak mungkin lah percaya sama Bu Endang.
Kita nih harus cari tahu.
Siapa dalangnya dibalik ini semua?
Siapa pelakunya nih?
Sebelum merajalela.
Gua juga sebenarnya kesel banget.
Seenaknya aja mau ngebakar pos kita.
Sembarangan. Dia pikir tuh ngebakar pos.
Gak pakai modal dandaninnya.
Semuanya ini biaya, ya.
Pakai uang kas Pak RT.
Abis ini kita mau diajak makan-makan.
Emang kita mau traktir di mana sih?
Siapa yang mau traktir lo makan-makan?
Aneh juga seneng tuh.
Tambah lama lu tambah ngaco aja sih.
Ada juga gue yang tambah panas.
Karena kerjaan pasti nggak kelar-kelar. Lu.
Ngobrol aja terus.
Udah cepetan kerja.
Yang penting kita harus cari dulu nih.
Siapa pelakunya dibalik ini semua.
Ini apaan sih?
Kayak wayang kulit aja lu.
Lah ya kan gua kan lagi maku.
Karena sebelum ketemu.
Ya, pelakunya siapa?
Keluarganya Ibu Ranti masih dalam bahaya.
Udah, gue gak jadi ngaku deh.
Ngirisin bawang buat masak besok.
Ini beneran gak apa-apa.
Aku tahu pasti mami aku takut dan sedih soal ini.
Tapi mami aku berusaha nutupin aku sama Rafa.
Biar aku sama Rafa.

Aku harus ngelawan hantu bola api itu.
Supaya aku sama Rafa sama Mami nggak takut lagi.

Kita pasti bakal bantuin kamu kok.
Buat ngelawan hantu itu.
Hantu Banaspati itu kan dari api.
Tapi kan kalahnya sama air.
Gimana kalau kita ngawal hantu itu pakai air aja?

Kita lawan hantu Banaspati itu aja pakai air.
Terus Rafa kita ajak ke?
Jangan, Rafa kan lagi sakit, belum sembuh bener.
Jadi kita aja yang lawan hantu itu.
Oke. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh.
Mario, saya jadi nggak enak ini teh ngerepotin kamu wae.

Nggak enak kasih kucing, Bu.
Udah saya kasih tapi kucingnya muntah.
Bisa aja. Nggak usah enak-enak sama saya.
Kan aku padamu, Bu.
Bercanda aja.
kalo gak enak kasih kucing bu

Nggih.
Nih, pokoknya niat saya.
Mau ngejagain ibu sampai masalah hantu teror itu apa namanya?
Mati. Selesai.
Lagian nih sebelum dar tidur.
Sebelum mereka menemukan itu semua kasusnya.
Hantu apa namanya tadi?
Nganterin jahitan ke mana pun Bu Ranti mau.
Ya udah tuh yuk.
Sekarang mendingan anterin jahitan dulu.
Nanti takut malah tambah malam.
Ibu tenang aja, udah saya ngadepin.
Aduh, tapi nanti kamu kenapa-napa.
Ayo cepetan lari.
Udah deh, saya tinggal ya.
Tapi jahitan saya.
maaf saya pengganti
saya kabur dulu lihat lihat ya
Baru mau gua.
Tapi yang dikejar Bu Ranti.
Itu hantu bola api kelewatan banget sih.
Gak tahu apa saya teh udah uzur dikejar-kejar pakai bola api.
Kalau dikejar cowok ganteng sih gak akan lari.
Aduh, mudah-mudahan itu bola apinya nggak ngejar lagi sampai sini.
Allah, udah capek ini teh.
Blok.
Ampun, itu bola api ke sini lagi.
Dia nggak ngerti bahasa orang apa? Kabur.